Laga seru dari dua tim Manchester membuka CNN Indonesia Tonight kembali.
Anak-anak asuhan Pep Guardiola berhasil membungkam Setan Merah dengan skor 2-1.
Gawang David De Gea berhasil dirobek oleh mantan anak asuh Jose Mourinho sewaktu di Chelsea, Kevin De Bruyne.
Tim milik Syekh Mansur kembali menambah keunggulan melalui gol Kelechi Iheanacho.
Sementara itu, memanfaatkan kesalahan kiper baru Manchester City, Claudio Bravo, Ibrahimovic berhasil mencetak gol hiburan untuk tuan rumah.
Skor 2-1 menutup babak pertama.
The Red Devil mendapat peluang menambah gol dari titik 12 pas.
Namun sang kapten Wayne Rooney yang menjadi eksekutor penalti gagal mengecoh Claudio Bravo.
Skor 2-1 untuk The Citizen menutup derby kota Manchester.